Pasrikiti, semuanya yang ada di pesantren ini nggak boleh lihat.
Kecuali Haikal atau kita berdua.
Di kitanya nggak boleh saya.
Mau banget.
Itu namanya kepo.
Tangan aneh aneh taruh di belakang.
Ane punya sesuatu buat ustazah.
Anda punya kejutan buat Ustaz.
Nggak tahu. Tadi sih nggak begini.
Tadi aduh, kenapa jadi sendal ya Ustazah? Aduh.
Ya udah Ustadz, saya pamit ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ustazah.
Ente kenapa sih ane suruh kagak ngerti?
Kenapa sendal ente ambil?
Udah terlanjur malu depan ustazah.
Aduh bos, ampun lo bos, jangan hukum aneh bos, please.
turun turun cepet turun
Tahan, tahan, ya tahan.
Pade.
Jangan gembira banget, Pak De.
Saya kata lagi gembira.
Saya tuh gak tega sama Haikal.
Haikal itu merasa kehilangan.
Sama ibunya, bapaknya.
Apalagi sama adeknya.
Saya ini orang tua satu-satunya lagi buat dia.
Emangnya si Haikal masih sedih aja, Pak De?
Ya enggak sih, Po. Tapi kan dia masih larut dalam kesedihan, Po.
Iya, Pak De, ya Allah, saya juga kaget.

Pakde juga yang sabar ya.
Pakde ini tahu semuanya ujian dari Allah.
Pakde harus tegar.
Ini takdir Allah pasti yang terbaik, Pak De.
Waduh, ini romanya lagi pada bahagia banget.
Sedih banget ngomongin Haikal kagak ada rapi-rapinya.
Ini namanya pucuk dicinta.
Ulang pun tiba.
Kalau kata pepatah bilang.
Anak luwak jangan berantem, anak buaya kelilit baju.
Paling enak minum kopi hitam, timpalannya pisang pakainya keju.
Ini kopi saya aromanya pahit banget sih minum.
Positai, ini habis lebaran begini.
Kalau pisang mah harganya turun.
Kalau emang pisangnya naik mah masih di pohon.
Kayak kuburan saya.
Lagi manyun baik udah kayak patok nisan lama.
Punya temen mah kudunya.
Kudu seksama, temen lagi berduka.
Oh, lagi berdua.
Jangan cengangas cengenges, cengangas cengenges.
Ya gitu kira-kira.
Pade, pade, pade.
Masya Allah, Pak De.
Ini ngapa jadi asin amat?
Saya ini minum kopi, bukannya air laut.
Enak itu.
Kita seruput lidah saya pada ngilu.
Ya, bagaimana kopi saya ini, Pak De ya?
Nih.
Digulain. Kali ini udah digulain mah manis kali ya.
Ya paling ya begitu dah.
Sobri, kamu yakin kado ini gak bikin masalah bagi kita?
Kamu yakin ini kado ini nggak bikin masalah?
Kita itu ngehibur Haikal.
Kita mau ngerjain Haikal.
Hah? Hah? Aku ngerti.
Hadiah apa yang kalian beli buat Haikal?
Hah? Hah? Hah?
Pertama dari Princess Lia.
Banget kan celengannya.
Yang namanya menghibur kawan, sahabat.
Itu mestinya beli sesuatu yang membahagiakan.
Beli tiket pesawat ke Bali.
Biar bisa ngeliat pantai.
Atau enggak makan-makan begitu?
Please deh, ah, Pasrikiti.
Biasanya kalau orang lagi sedih.
Itu kan gak jajan.
Nah, uang yang gak dipakai buat jajan ini.
Daripada ditaruh sembarangan.
Mendingan dimasukin ke celengan.
Jadi kan semakin lama menabung.
Kita bisa jalan-jalan ke Bali.
Eh, kamu Sobri, itu beli apa?
Kita itu beli hadiah yang sangat sangat.
Sampai nggak segitunya nggak boleh dilihat.
Jangan-jangan ini sesuatu yang membahayakan.
Pasrikiti, semuanya yang ada di pesantren ini nggak boleh lihat.
Atau kita berdua.
Di kitanya nggak boleh saya.
Pasur Kitih mau lihat?
Mau banget.
Itu namanya kepo.
Pasrikiti mau lihat nih.
Pakde, Pakde mau ngapain?
Mau nyamperin Pak Ustadz.
Pakde, jangan dulu.
Kasian Haikal lagi berzikir.
Biarkan dia berzikir dulu sampai hatinya itu benar-benar tenang.
Iya, saya juga kasihan sama Haikal.
Ya udah, biar saya coba ajak ngobrol dulu ya, Pak.
Waalaikumsalam, Pak De.
Haikal boleh nanya gak, Pak Ustadz?
Amalan apa aja sih, Pak Ustadz, yang bikin orang tua Haikal bangga?
Itu banyak, Haikal.
Salah satunya kamu itu harus menjadi orang yang soleh.
Tapi Pak Ustadz, caranya kayak gimana?
Caranya di antaranya adalah kamu harus memohon ampunan untuk kedua orang tua kamu.
Karena orang-orang yang sudah meninggal itu semua amalannya itu terputus, Haikal.
Kecuali doa anak yang soleh.
Ya, lalu kamu bersilaturahmi kepada teman-teman ataupun saudara-saudara kedua orang tua kamu.
Semasa mereka masih hidup.
Nah, lalu kamu harus menjadi penghafal Al-Quran.
Agar kamu bisa memberikan mahkota dari cahaya untuk kedua orang tua kamu di akhirat kelak.
Ustadz, Haikal pengen banget jadi hafiz Al-Quran.
Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin.
Ya Allah, mulia sekali keinginan Haikal.
Mudah-mudahan apa yang Haikal ucapkan Allah ijabah.
Setiap ucapan adalah doa.
Mudah-mudahan Allah terima, Allah ijabah.
Amin ya Allah. Amin.